Saudara, jelang pertandingan Timnas Indonesia U23 melawan Timnas Irak U23.
Ring Road, depan ofisial Garuda Store dan di Plaza Utara Gelora Bung Karno, Jakarta.
Ini dipadati para supporter yang akan nonton bareng menyaksikan Timnas Indonesia berlaga.
Ada 8 layar, saudara, yang disiapkan di area Ring Road depan official Garuda Store.
Dan juga di Plaza Utara Gelora Bung Karno, Jakarta.
Untuk para pendukung timnas Indonesia yang akan menonton pertandingan malam ini.
Dukungan masyarakat pada Garuda Muda tidak hanya untuk memperebutkan tempat ketiga di Piala Asia U23.
Tetapi juga untuk tiket ke Olimpiade Paris.
Nah, selain nonton bareng di kawasan Gelora Bung Karno,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga menggelar nobar nih saudara di kawasan Monumen Nasional atau Monas di Jakarta Pusat.
Selain nonton bareng, para pencinta sepak bola yang datang juga dihibur dengan pertunjukan musik.
Nobar perebutan tempat ketiga Piala Asia U23 antara Indonesia melawan Irak ini.
Dihadiri para penggemar sepak bola di Jakarta dan sekitarnya.
Di Surabaya, saudara juga tidak mau ketinggalan acara nonton bareng Timnas Indonesia U23 melawan Irak.
Yang digelar di Stadion Gelora 10 November.
Dipadati para pendukung timnas pastinya.
Antusiasme para pencinta sepak bola tanah air ini sudah terlihat sejak pukul 7 malam tadi, saudara.
Untuk acara nobar, Pemkot Surabaya menyediakan 4 layar monitor raksasa.
Empat monitor ini diletakkan di tengah lapangan menghadap ke arah tribun penonton.
Untuk menjaga keamanan dan ketertiban selama nobar, dikerahkan ada ribuan personel gabungan dari TNI, Polri, dan juga Satpol PP untuk menjaga keamanan.